Ongkos naik haji tahun 2022 diketok naik 4,8 juta rupiah menjadi 39,8 juta rupiah.
Namun pemerintah mengatakan tidak akan membebankan selisih harga ini kepada jemaah calon haji.
Kita akan membahasnya hari ini, termasuk juga meminta kejelasan terkait kuota dan penentuan keberangkatan.
Sudah bergabung narasumber secara virtual, ada Direktur Pengelolaan Dana Haji dan Sistem Informasi Haji Terpadu, Pak Jaja Jailani.
Pak Jaja, selamat sore. Selamat sore, Mbak Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak atas waktu Anda dan juga Ketua Komnas Haji dan Umroh Pak Mustolih Siradj. Pak Mustolih, selamat sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak-bapak. Saya ke Pak Jaja terlebih dulu. Pak Jaja, biaya haji naik, komponen
Padahal lebih besar daripada nilai yang jamaah, karena memang jamaah menunggu sekian lama dari saat dia setor menjelang keberangkatan. Demikian, Pak. Baik. Saya ke Pak Mustoli sekarang. Pak Mustoli, musim haji di depan mata nih sebagai Komnas Haji Umroh.
Apa sebenarnya sudah dievaluasi oleh Komnas di tahun haji sebelumnya, 2019?
Karena 2020 2021 kan jemaah Indonesia tidak berangkat.
Iya, Mbak Putri.
Jadi memang kalau kita melihat.
Pelaksanaan ibadah haji beberapa tahun terakhir, kemudian ada jeda 2020 dan 2021.
Sesungguhnya ada kemajuan yang cukup signifikan begitu ya.
Apa yang dilaksanakan oleh Pak Jaja dan kawan-kawan. Tentu juga ada kontribusi pihak lain.
Misalnya kementerian terkait, misalnya Kementerian Perhubungan, Kementerian Hukum dan HAM, Kemenlu, dan seterusnya.
Termasuk juga pengawasan DPR.
Jadi ada memang tingkat.
Peningkatan kualitas yang ditingkatkan oleh penyelenggara ibadah haji dari tahun ke tahun.
Sebagai contoh, saya sering menyebutkan bahwa.
Keberhasilan haji itu antara lain, di antaranya begitu ya.
Itu adalah bisa ditekannya angka kematian.
Kemudian apa namanya, jamaah haji yang meninggal dunia.
Dari tahun ke tahun memang.
Apa namanya, bisa ada perkembangan yang sangat menarik begitu ya.
Kemudian juga ketepatan penerbangan.
Itu juga menjadi bahan.
Termasuk misalnya bagaimana kualitas penginapan dan kualitas transportasi.
Memang ya kalau insiden-insiden kecil misalnya ada saja.
Tapi saya kira dari tahun ke tahun saya kira memang menuju arah yang lebih baik.
Nah, khusus untuk tahun ini agaknya memang akan menjadi tantangan tersendiri, Mbak Putri.
Tapi memang satu diselenggarakan di masa.
Masih pandemi begitu ya.
Artinya status pandemi baik di Indonesia maupun di negara tujuannya itu Arab Saudi juga belum dicabut begitu.
Nah, mengenai tadi soal biaya, saya punya catatan tertentu.
Bahwa terkait dengan pembiayaan, memang agaknya antara DPR dan Kementerian Agama.
Memang pada akhirnya ketemu di satu titik semacam win-win solution dari dua sisi gitu ya.
yang selama ini ya
Yang selama ini memang dikhawatirkan.
Yang pertama adalah sisi bahwa biaya haji dari tahun ke tahun memang tidak mungkin turun begitu ya.
Logikanya tidak mungkin karena harga barang juga naik.
Kemudian ada perkembangan perkembangan eksternal yang kita tidak bisa hindari.
Misalnya tadi kenaikan aftur begitu ya.
Kemudian biaya-biaya juga di Arab Saudi juga naik tentunya.
Tentu ini akan menjadi pengungkit kenaikan biaya haji.
Nah, di sisi lain.
DPR dan Kementerian Agama pun saya kira tidak bisa menutup mata terkait dengan.
Kondisi sosial ekonomi masyarakat yang masih dilingkupi, dipukul oleh pandemi.
Apa namanya, minyak goreng juga susah didapat.
Ini kan kondisi kondisi sosial ekonomi yang tidak bisa dikesampingkan.
Nah, akhirnya kemudian R dan Kementerian Agama akhirnya mencari win-win solution.
Tapi ini sifatnya jangka pendek. Kenapa? Kenapa saya bilang jangka pendek, Mbak?
Karena untuk jangka pendek pada tahun ini barangkali angka kenaikan 39 juta.
Itu barangkali menjadi semacam apa ya, bahasa saya itu oksigen gitu ya.
menambah nafas daripada penyelenggaraan ibadah haji.
Dengan subsidi yang begitu besar.
Sesungguhnya ini juga dalam waktu yang jangka panjang akan menekan keuangan haji di BPKH.
Yang kedua, apa namanya, terkait dengan biaya 39.
Juta ini juga nantinya saya prediksikan akan menjadi beban bagi penyelenggaran ibadah haji pada tahun-tahun mendatang.
Yang sebelumnya misalnya di angka 35 juta menjadi 39 juta.
Dan ini saya kira tidak akan turun.
Tapi memang penyesuaian itu pasti akan terus dilakukan.

Mengutip dari yang Anda sampaikan tadi.
Bagaimana sekarang dengan kuotanya, Pak Jaja?
Sejauh ini pemerintah masih melakukan penghitungan berdasarkan asumsi.
Kemudian apakah angka itu masih akan bisa berubah?
Tentunya diharapkan ada penambahan.
Karena kita tahu sekarang daftar tunggunya sudah terlalu panjang untuk Indonesia.
Apalagi kemarin sempat terjeda 2 tahun.
Kuota haji Indonesia kan normalnya 210, kenapa jadi 220 ribu.

2022 ini, kita kan sampai hari ini masih menunggu.
Maka kuota kita adalah 110.000.
Artinya masih ada rongga yang jauh.
Apakah kota ini segini ataupun berkurang ataupun bertambah.
Nah, kita masih menunggu dari Saudi.
Tapi pemerintah dalam hal ini sedang berdiplomasi dengan Saudi.
Di mana berdasarkan informasi ada negara-negara yang tidak mengizinkan jamaahnya.
Kita harapkan hasil diplomasi ini apabila ada negara yang tidak mengambil atau tidak memberangkatkan jamaahnya.
Indonesia gitu ya.
Bila diserahkan Indonesia, Indonesia berapapun siap untuk memberangkatkan jamaah.
Harapan yang selama ini belum berangkat.
Kepastian itu biasanya didapatkan kapan, Pak Jaja?
Nah, kepastian inilah Mbak yang sedang kita perjuangkan.
Misalnya bodi.
Kenapa? Waktu semakin mepet.
2 bulan.
Dan secara optimal ini.
Kita mulai dari berapa kuota.
Nah, dari kuota inilah baru akan fix.
Akomodasi di
Berapa yang di Armina.
Dan juga berapa.
Untuk operasional dan sebagainya.
Adalah kunci perhitungan adalah dari kuota.
saya masih menunggu
Harapkan agar Saudi segera mengumumkan.
Kota negara di.
Yang memberangkatkan.
Melaksanakan ibadah haji.
Apakah menurut Anda
Pemerintah kemudian sudah maksimal.
Mengupayakan meminta kuota.
Sekalipun memang kita masih menunggu.
Betul-betul menunggu dari kerajaan.
Akan menyiapkan kuotanya.
Dan mengatur mungkin untuk tahun ini?
Jadi memang begini, Mbak Putri.
Kadang memang di kalangan masyarakat di bawah.
Itu adalah diatur oleh negara.
Saja. Jadi sifatnya given gitu.
Bahwa kemudian ada lobby.

siapa ini happened
Menteri saya
Awal-awal pun juga masih dilakukan upaya-upaya.
Saya dengar juga duta besar kita yang ada di Arab Saudi juga melakukan hal yang serupa yang tidak berhenti.
Tetapi sekali lagi bahwa kuota itu adalah haknya negara Arab Saudi.
Nah, maka saya kira ini yang perlu nanti disampaikan oleh Pak Jaja dan bapak-bapak di DPR sana bahwa.
Nah, 100 ribu itu, Mbak Putri, itu kan dibagi dua.
Kuota itu kemudian diturunkan menjadi kuota provinsi dan kuota kabupaten kota.
Itu pun apa namanya ada sudah termasuk di dalamnya adalah petugas.
Jadi maksud saya, apabila nanti ya ada jamaah haji yang ternyata sudah lunas di tahun 2020.
Dan kemudian pada tahun 2022 ini belum berangkat.
Karena misalnya sebetulnya alasannya bisa karena terkena aturan misalnya usianya di atas 5 tahun. Kan?
Kan bukan Kementerian Agama yang bertanggung jawab, tapi memang kebijakan Arab Saudi.
Tapi kalau di bawah 65 tahun tapi tidak berangkat,
Ini mesti nanti karena misalnya kuota antar harus ada keseimbangan antar kuota antar provinsi dan kabupaten.
Kota bisa saja juga tereliminir dalam arti belum bisa berangkat. Nah, itulah yang Oke,
Karena Anda sudah membahas itu.
Dan teman-teman bahwa perlu adanya kepastian mereka yang sudah lunas di tahun 2020.
Jadi kemudian di tahun 2022 tidak berangkat karena berbagai alasan tadi.
Itu saya kira harus menjadi prioritas pada tahun haji 2023 dan seterusnya gitu. Oke.
Kita konfirmasi sekarang ke Pak Mustoli, ke Pak Jaja maksud saya.
Jadi siapa saja yang berhak berangkat pada musim haji tahun ini?
Kriterianya apa yang sudah disusun oleh Kementerian Agama?
Dalam penentuan keberangkatan dari jumlah lima.
Jam kuota ini.
Di mana di dalam sistem komputerisasi Indonesia.
Ibadah haji Indonesia.
Jadi kan kita rilis dari pemerintah Saudi.
Ada pembatas usia yang di atas.
Bawah.
65 tahun. Oke, ya, di bawah 65. Artinya ini ada yang tidak berangkat.
Mana yang tidak berangkat?
Bagi jamaah haji yang di atas.
55 tahun.
50% kematian yang tidak berangkat ini.
Kompensasi yang sama dengan jamaah yang berangkat.
Makanya di dalam rapat kami dengan Komisi 8 kemarin,
Bagi jamaah haji Indonesia yang berangkat tahun ini.
Tetapi ditutupi oleh dana virtual account jamaah.
Bagi jamaah yang
Tidak berangkat tahun ini.
Dan adanya pemotongan kuota.
Dan hak yang sama.
Sama dengan jamaah.
yang berangkat tahun dua ribu dua puluh
Apakah itu kemudian sudah menjawab tadi pertanyaan yang disampaikan Pak Mustoli?
Bahwa mereka yang berkaitan dengan kuota tersebut harus menjadi prioritas di tahun-tahun berikutnya.
Karena kan itu artinya ada waktu tunggu yang nambah lagi, Pak.
Tidak bisa dielakkan lagi, Mbak, bahwa.
Karena ada kota.
Jamaah yang berangkat tahun 2020 ini adalah merupakan prioritas yang tidak berangkat.
Jamaah haji yang tahun 2000.
Yang kuota 2.000 itu ya tidak berangkat.
Akan menjadi prioritas.
pertan tahun dua ribu dua puluh
Ke Pak Mustoli terakhir saya.
Jadi apa saja menurut Anda tantangan musim haji tahun ini, Pak Mustoli?
Kementerian Agama dan DPR segera mendorong supaya kesepakatan malam tadi.
Disahkan melalui Kepres.
Yang kedua tentu.
Kurvanya belum pasti berapa.
Harus segera dilaksanakan.
Dan berikutnya tadi yang disampaikan oleh Pak Jaja adalah kebijakan-kebijakan teknis.
Terkait dengan potensi-potensi ada jamaah haji yang kemudian.
Tidak bisa berangkat.
Tahun ini meskipun sudah lunas 2020 itu juga.
Harus mendapatkan jaminan.
Yang serius dari Kementerian Agama.
Apa pun yang terjadi saya kira namanya haji.
Masyarakat juga harus.
Kondisi saat ini memang belum ideal.
Dari segi penyelenggaraan.
Karena dalam masa situasi pandemi.
Penyesuaian harus dilakukan oleh.
Bapak yang mengatur dalam hal ini Pak Jaja.
Di Kementerian Agama dan kawan-kawan.
Itu kira-kira, Mbak Putri.
Kondisi belum sepenuhnya pulih.
Dan kondisinya adalah memang Indonesia menunggu.
Kejelasan berkaitan dengan kuota ini dari pemerintah Arab Saudi.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung sore hari ini.
Pak Jaja Jailani.
Direktur Pengelolaan Dana Haji.
Dan Sistem Informasi Haji.
pak haji terpadu
Juga ada Pak Mustoli.
Ketua Komnas Haji dan Umroh.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.